Dalam 4 tahun terakhir, transaksi melalui e-commerce di Indonesia mengalami peningkatan.
Transaksi e-commerce semakin populer dengan menjamurnya perusahaan retail online.
Seberapa signifikan sebenarnya peningkatan pengguna serta bagaimana tren e-commerce dalam beberapa tahun ke depan?
Akan saya bahas selengkapnya dalam transaksi dan proyeksi e-commerce di Indonesia.
Kita lihat dulu untuk pertumbuhan dari pengguna ataupun pertumbuhan konsumen online di Indonesia.
Sejak tahun 2013 hingga proyeksinya untuk tahun dua ribu.
Di tahun 2013 ada 4,6 juta orang Indonesia yang merupakan konsumen online di tanah air.
Kemudian di tahun 2014 ada peningkatan sekitar 1,3 juta orang.
Dan di tahun 2015 jika kita lihat peningkatannya memang dari tahun ke tahun ini cukup signifikan.
Karena jika kita lihat ini 1,3 juta peningkatannya di sini dari tahun 2013 hingga tahun 2014.
Sementara dari tahun 2014 ke tahun 2015 ini lebih dari 1,5 juta orang.
Sehingga memang tiap tahunnya sendiri pertumbuhannya memang cukup signifikan.
Dan di tahun 2016 diproyeksikan akan lebih tinggi lagi bahkan.
Sekitar 1,3 juta orang mencapai 8,7 juta orang pengguna ataupun juga konsumen online di Indonesia.
Walaupun angka 8,7 juta orang ini masih sangat kecil jika dibandingkan dengan pengguna internet Indonesia.
Yang diperkirakan bahkan lebih dari 100 juta, tepatnya 102 juta pengguna internet di tahun 2016 ini.

Kalau kita lihat angka 8,7 juta orang.
Dari pengguna internet di Indonesia sebanyak lebih dari 100 juta orang.
Dan jika bandingkan juga dengan 250 juta penduduk di Indonesia.
Bandingkan dengan penduduk di Malaysia.
99,1%. Sementara di tahun 2015 ini untuk kosmetik, makanan dan juga obat-obatan.
Dan kita lihat di tabel-tabel berikutnya ini merupakan proyeksi dari pertumbuhan keempat barang yang paling dilaku.
Yang paling banyak dibeli oleh masyarakat Indonesia.
Yaitu fashion untuk baju dan sepatu.
Kemudian barang elektronik, kosmetik, makanan dan juga obat-obatan.
kita lihat di tahun dua ribu enam belas memang pertumbuhannya tidak setinggi di tahun dua ribu lima belas
Diperkirakan sehingga untuk produk produk fashion, baju dan juga sepatu.
Ini diperkirakan tahun 2015 merupakan puncak tertinggi dari pertumbuhan penjualan e-commerce untuk produk fashion.
Sementara untuk elektronik ini bahkan mengalami kemunduran.
diproyeksikan untuk tahun dua ribu tujuh belas hingga tahun dua ribu delapan belas
Kemudian untuk produk makanan, kemudian kosmetik dan juga untuk obat-obatan.
Ini juga trennya akan menurun diproyeksi untuk tahun 2016 hingga tahun 2018.
Dan untuk barang furniture ini masih cukup signifikan.
Diperkirakan tahun ini untuk pertumbuhan penjualan barang-barang furniture melalui online.
Ini masih tumbuh yang paling tinggi dibandingkan dengan tiga jenis produk lainnya.
Dan di tahun 2018 kembali turun untuk potensi pertumbuhan penjualan produk-produk furniture di online.
Dari nilai untuk penjualan barang barang tersebut.
Yang sudah saya sebutkan secara e-commerce.
Tahun 2015 ini dalam juta dolar.
Sehingga ini mencapai 2 miliar dolar Amerika Serikat.
Untuk barang-barang produk berupa baju dan juga sepatu.
Kemudian barang elektronik mencapai 1,2 miliar dolar.
Untuk kosmetik dan makanan.
Serta obat-obatan ini mencapai 569 juta dolar Amerika.
Bukan rupiah, juta dolar Amerika.
Dan yang terakhir adalah untuk barang furniture.
Ini mencapai hampir 1 miliar dolar Amerika Serikat.
Kemudian untuk proyeksi di tahun ini.
Walaupun pertumbuhannya memang kita lihat tadi yang baru saja saya sampaikan.
Namun untuk nilai sendiri.
Ini masih cukup signifikan pertumbuhannya.
jika dibandingkan dengan tahun dua ribu lima belas
Proyeksi untuk penjualan produk fashion secara e-commerce.
Ini mencapai 2,6 miliar dolar Amerika Serikat.
Sehingga ada penumbuhan sekitar 6,5 miliar dolar Amerika Serikat.
Kemudian untuk barang elektronik mencapai satu.
Kemudian diikuti oleh produk kosmetik 600.

Dan untuk barang furniture.
Ini akhirnya tembus angka 1 miliar dolar Amerika.
Mencapai 1,4 miliar dolar Amerika Serikat.
kemudian di tahun dua ribu tujuh belas dan dua ribu delapan belas
Kembali ada pertumbuhan.
Kecuali untuk barang fashion.
Yang diperkirakan akan sedikit mengalami penurunan dari 2, maksud saya tetap naik ternyata menjadi 3,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Kemudian untuk barang elektronik.
Ini paling sedikit hanya pertumbuhannya 2 miliar dolar Amerika Serikat.
Diikuti oleh produk kosmetik dan juga furniture.
Dan di tahun 2018 masih akan terus terjadi pertumbuhan.
walaupun kembali pertumbuhannya tidak setinggi pada saat dua ribu empat belas hingga tahun dua ribu lima belas
untuk tahun dua ribu delapan belas
Untuk produk fashion.
Ini diperkirakan penjualan mencapai hampir 4 miliar dolar Amerika Serikat.
Produk fashion seperti misalnya baju dan juga sepatu.
Ini masih menjadi kontributor tertinggi untuk penjualan e-commerce di Indonesia.
Bahkan tahun 2018 diperkirakan akan mencapai 4 miliar dolar Amerika Serikat nilainya.
Dan jika kita lihat untuk pelaku-pelaku e-commerce di Indonesia.
Mana yang paling dikenal oleh masyarakat Indonesia?
Kita lihat yang pertama adalah Lazada.
Responden ini mengatakan bahwa Lazada adalah e-commerce yang paling populer di Indonesia saat ini.
Lazada Group sendiri berkantor pusat di Singapura.
Ini merupakan anak perusahaan dari Lazada Group yang berkantor di Singapura.
Dan juga merupakan anak perusahaan lagi dari Rocket Internet yang berbasis di Jerman.
Masuk ke Indonesia tahun
Sehingga paling mudah jika dibandingkan dengan e-commerce lainnya.
Namun ternyata paling populer untuk masyarakat Indonesia di tahun 2016 ini.
Kemudian yang kedua adalah Tokopedia.
Tokopedia sendiri diluncurkan pada tahun 2009.
Sehingga sudah sekitar 7 tahun berada di Indonesia.
Dengan klaim pada bulan April 2015 lalu ia memiliki 5 juta produk yang ada di Tokopedia.
Kemudian di posisi ketiga ada OLX yang buka pada tahun dua.
Untuk OLX sendiri.
Di tahun 2010 kemudian diikuti oleh bukalapak.com.
Walaupun sedikit, ini merupakan anak perusahaan dari grup Djarum.
Ini sebelumnya bernama tokobagus.com.
Mungkin Anda pernah dengar dan juga sebelumnya diganti lagi menjadi berniaga.com.
Sebelum akhirnya pada tanggal 20 Mei 2014 baru berganti nama menjadi OLX.
Kemudian untuk bukalapak.com.
Yang diambil pada bulan Maret lalu di Indonesia.
Dan jika kita lihat angka-angka tadi.
Bahkan untuk yang produk fashion sendiri mencapai hampir 4 miliar dolar nilainya ya.
Ini masih kecil pengguna e-commerce di tanah air.
Sejumlah tantangan memang masih harus dibenahi.
Konektivitas internet yang masih cukup rendah.
Kemudian juga kecepatan internet yang masih sering lemot.
Dan juga yang paling penting adalah yang menjadi alasan banyak masyarakat Indonesia.
Sebelum ingin melakukan transaksi secara online adalah keamanannya.
Dan jika tidak dibenahi ini akan sangat disayangkan.
Potensi bisnis jutaan dolar Amerika Serikat ini justru akan direbut perusahaan dari negara lain.
Karena infrastruktur internet dan keamanan transaksi internetnya yang sudah jauh lebih maju.